Ke informasi agenda kampanye Pilpres 2019, nuansa kampanye calon presiden nomor 02 Prabowo Subianto di Yogyakarta Senin siang berbeda dari biasanya.
Inilah aksi gebrak podium yang dilakukan Prabowo saat berkampanye di Yogyakarta Senin siang.
Prabowo sempat ditenangkan Amin Rais dan Jurkamnas Syukri Fadoli.
Prabowo juga masih terlihat emosional saat menjelaskan adanya temuan BPK tentang kinerja BUMN.
Dalam kampanye ini Prabowo masih menyoroti pengelolaan negara yang dianggap tidak benar.
Penguasaan ekonomi oleh segelintir orang, hingga kekayaan negara yang dirampok.
Kita mengerti masalahnya. Masalahnya kekayaan Indonesia dirampok. Masalahnya kekayaan Indonesia dirampok. Kekayaan Indonesia dicuri.
Kita perlu memilih pemerintah yang akan menghentikan perampokan ini.
Nanti 17 April ini adalah kesempatan saudara-saudara berbuat sejarah untuk masa depan bangsa Indonesia.